Kita beralih ke informasi lainnya.
Nasib memprihatinkan harus dialami bayi kembar siam asal Probolinggo.
Dari hasil pemeriksaan tim medis Dr. Sutomo,
Kemungkinan besar bayi tersebut tidak bisa dilakukan operasi pemisahan.
Karena hanya memiliki satu alat kelamin.
Beginilah kondisi bayi kembar siam asal Kecamatan Lumbang, Kabupaten Probolinggo.
Yang tengah dirawat di Rumah Sakit Tongas, Kabupaten Probolinggo.
Kedua bayi ini lahir dengan kondisi conjoined twin dicephalic parapagus.
Atau dempet perut dan dada, serta hanya memiliki sepasang kaki.
Saat dilahirkan secara sesar pada tanggal 10 April 2018 kemarin.
Berat kedua bayi hanya 4,2 kg dengan panjang dari dada hingga kaki 37 cm.
Maka itu kita tidak bicarakan masalah hari, minggu, bulannya.
Setelah dilakukan observasi oleh tim dokter ahli dari Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya,
Upaya pemisahan bayi kembar siam ini dipandang mustahil untuk dilakukan.
Jika dilakukan, bayi ini memiliki resiko kematian yang tinggi.
Sebab kondisi bayi hanya memiliki satu pasang kaki, satu kelamin,
Serta kondisi jantung yang tidak normal.
Klasifikasi kami merupakan kembar siam yang tidak mungkin dipisahkan.
Kalau dipisahkan, dia akan meninggal di meja operasi.
Karena ada cross sirkulasi di dalam jantung dan pembuluh darah.
Hingga saat ini, bayi kembar siam masih menjalani perawatan intensif.
Di ruang NICU RSUD Tongas di bawah pengawasan dan observasi dari tim ahli bedah.
Rencananya kedua bayi akan dibiarkan dengan kondisi semula hingga dewasa.